Susah ngomong sama orang yang lama imannya belum pasti.
Barusan Cemumun kecopetan.
Kecopetannya mah nggak tahu di mana.
Tapi tahunya kecopetan tadi pas turun dari angkot di depan.
Kemarin Marina ngajak saya kerja di biro jasa pemindahan uang.
Ya, itu di sini, Biro Jasa Pemindahan Uang PT Aksi Bergerak Cepat.
Saya ditawarin buat di bagian operasional.
Ya, kamu akan kerja di PT ABC.
Tapi sebelumnya kamu harus kuliah dulu di kampus ABC.
Dengan status ikatan.
Jailani. Jailani itu siapa?
Tapi sikap atau prinsip.
Jailani aja dulu.
Nanti juga kamu ngerti.
Kalau kamu ragu atau takut, tunggu aja di sini.
Kamu gak takut dihajar lagi bos bubun?
Kita mau cari kerja, bukan mau cari ribut.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang, ayo. Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Saya sama Eding mau balik lagi ke sini.
Mau kerja lagi di sini?
Kamu nggak ganti pakaian?
Kalau ukurannya pas.
Pakai celana sama baju mamang aja.

Tapi celananya, celana luarnya aja.
Celana dalamnya nggak usah.
Eh, Mamang juga.
Nggak mau minjemin celana dalam mah.
Saya nggak lihat Cemumun.
Tadi pagi dia nelpon saya.
Ada keperluan dulu katanya.
Kalau boleh di kursi.
Soal Kang Firman Sahfitra.
Kamu nyebutnya langsung.
Kalau nggak kenapa-napa.
Apa yang mau kamu ceritain?
Saya sudah bilang.
Buat jadi mandor.
Kang Firman Sahpitra.
Nggak bisa ngerjain kerjaan.
Seperti kerjaan Cemumun.
Dia nggak jadi kerja di sini.
Atau enggak jadi?
Nggak jadi, Kang.
Kasian sama Kang Pip.
Iya, Kang Firman Sahpitra.
Baru aja dipuji.
Udah salah lagi.
Dia sudah gak kerja lagi.
Kalau saya sudah ngejelasin.
Kerjaan di sini ke Kang.
Saya udah denger.
Itu keluar begitu aja.
Gak termasuk dalam laporan.
Saya selalu mikirin semua bekas anak buah saya.
Semua yang udah pensiun.
Semua yang udah enggak di jalanan lagi.
Mudah-mudahan hidupnya tentram.
Atau usaha baru yang lebih baik.
Mudah mudahan cepat keluar dari penjara.
Si Dik Dik mudah-mudahan sudah tenang di surga.
Suruh Firman Sahpitra ke sini.
Izin keluar, saya mau nelfon.

Kamu lihat ibu yang duduk di antara saya dengan Marina.
Ibu tadi membawa sebuah tas yang di dalam tasnya.
Kamu sama seperti penumpang yang lain.
Juga melihat ibu-ibu tadi.
Tapi nggak ada yang lihat.
Kalau dompet yang ada di dalam tas ibu itu pindah tempat.
Pindah ke mana?
Disuruh Kang Mus ke sini.
Saya diterima jadi mandor.
Kamu di mana?
Di jalan mau lihat tanah.
Ke rumah saya dulu aja.
dpr yang benar
orang yang merupa tanah
kita boleh cuma
Setan.
kenapa di sini

Tadi.
makur ini dahulu
Angkot di depan.
Udah, jangan nangis.
Jangan sampai kamu tahu.
Nanti jadi riuh.
Jadi copet itu pilihan.
Pilihan di antara berbagai profesi kejahatan yang lain.
Seperti maling, jambret, penodong, penipu, dan lain sebagainya.
Kalau kamu gak mau jadi copet.
Atau nggak mau melakukan tindakan kejahatan lainnya.
Kamu jangan jadi pengangguran.
Dan yang terpenting,
Kamu jangan lemah iman.
Saya nggak lemah iman.
Marina bilang katanya kamu lemah iman.
Saya bilangnya nggak begitu.
Bukan lemah iman.
Tapi anggap saja saya lemah iman.
Anggap aja lemah iman itu.
Artinya kamu punya kecenderungan.
Susah ngomong sama orang yang lama imannya.
Barusan Cemumun kecopetan.
Nggak tahu di mana.
Tapi taunya kecopetan.
Tadi pas turun dari angkot di depan.
Om Pipit udah tambah sehat?
Syukur atuh kalau gitu mah.
Kerja di mana?
Waktu diangkot.
Ada yang duduk di sebelah Cemumun?
Sebelum Cemumun sadar.
Dompet Cemumun gak ada.
Yang duduk di sebelah Cemumun.
Turunnya di mana?
Yaudah, saya berangkat dulu.
Ikan hiu makan tomat.
Hati-hati di jalan.
Ih, nggak nyambung.